Hari ini Menteri Keuangan Sri Mulyani meluncurkan pilot project kredit ultramikro di Desa Pasir, Megamendung, Bogor.
Hal ini terkait misi pemerintah untuk menjangkau penyaluran kredit ke masyarakat kelas bawah.
Dilansir Detik Finance, mantan Direktur Bank Dunia ini mengungkapkan akan mengusahakan pembahasan program kredit ultramikro.
Ataupun UMI bersama Dewan Perwakilan Rakyat DPR.
Pemberian ultramikro ini akan menjamah 64 juta pelaku usaha mikro kecil di seluruh Indonesia.
Yang terbukti masih sulit mendapatkan akses pembiayaan dari lembaga keuangan.
Pilot project ini diterapkan di 19 kabupaten kota dengan anggaran 1,5 triliun rupiah.
Adapun plafon yang diberikan maksimal 10 juta rupiah ke bawah dengan bunga 2 hingga 4%.
Angka ini lebih kecil dibandingkan dengan bunga kredit usaha rakyat KUR.
Yang mencapai 9%.
Kita sering mendengar tentang unit usaha kecil dan menengah ataupun juga UKM ya.
Maupun juga Anda mungkin mendengar usaha mikro kecil dan menengah atau ada juga UMKM.
Dan kini ada lagi sebuah istilah baru yang diluncurkan oleh pemerintah, yaitu kredit ultra.
Jadi ada ultranya, ultra mikro.
Apa sebenarnya kredit ultramikro? Kita lihat bersama.
Kredit ultramikro adalah pinjaman yang diberikan khusus untuk pengusaha kecil kelas bawah.
Dan pinjamannya, pengusaha kecil kelas bawah pinjamannya maksimal di 10 juta rupiah.
Dan rentang bunga yang diberikan oleh bank kepada pengusaha sekitar 2 hingga 4%.
Pengajuan kredit ini tanpa jaminan dan penyalurannya hanya melalui koperasi.
Kredit ultramikro tidak berbeda jauh dengan kredit usaha rakyat.
Bedanya hanya pada plafon dan juga bunga yang diberikan.
Bunga yang diberikan KUR misalnya mencapai hingga 9%.
Anda lihat di plasma ya, di layar kaca saat ini, dan plafonnya itu mencapai 500 juta rupiah.
Ya, ini adalah perbandingan antara kredit ultramikro, kemudian kredit usaha rakyat.
Dan kredit ultramikro ini juga mungkin bisa jadi menjadi salah satu jurus pemerintah.
Untuk memutar ekonomi lebih cepat pada sisa semester tahun ini.
Dan targetnya tentu saja untuk mengejar target pertumbuhan ekonomi 5,2.
Persen hingga akhir 2017 mendatang.